Baju baru alhamdulillah.
Lebaran tanpa baju baru rasanya kurang afdol.
Jelang Lebaran, masyarakat mulai berburu baju baru.
Seperti yang dilakukan Puji dan Deniardi.
Tahun ini mereka cukup antusias berbelanja baju lebaran.
Untuk anak-anak dan keluarga lainnya.
Setelah 2 tahun tidak merayakan Lebaran seperti tahun ini. Udah seragam sama keluarga. Berarti setiap tahun memang tradisinya kayak gitu ya, Bu? Iya, baju gamis.
Sama kaos, sama baju buat bapaknya, baju apa yang untuk sholat tuh. Untuk anak-anak sih baju, karena udah 2 tahun ini kan baru ke sini nih, 2 tahun ini semenjak COVID ya. Ya, baju yang lama ya. Baru tahun ini, 2 tahun ini baru ke sini. Selain membeli baju baru, ada cara yang bisa digunakan.
Agar tunjangan hari raya tidak habis.
Untuk dibuat membeli baju Lebaran.
Yap, pakai baju lama aja.
Kali ini saya akan mengeluarkan baju-baju lama saya.
Untuk dipadu padankan agar terlihat seperti baru.
Nah, karena tahun ini saya nggak beli baju lebaran.
Kayaknya saya harus mix and match baju lama saya.
Dengan apa yang ada, entah itu.
Di sini udah ada scarf.
Di sini saya punya kemeja putih.
Entah nanti dibikin kayak gimana.
Kita langsung sama Kak Sari yang udah lama banget di dunia fashion.
Ini harusnya kayak gimana, Kak, kalau yang ini?
Oke, ini berarti kan 1 ke 3.
Kemeja putih saya akan dipadupadankan dengan scarf bermotif.
Hanya diikat di bagian badan.
Dan jadilah baju yang terlihat berbeda dari sebelumnya.
Kemeja putihnya akan dipadupadankan dengan outer lengan panjang.
Dan jadilah model baju lain yang siap digunakan.
Digunakan saat Lebaran.
Menurut konsultan dan pengamat fashion Kairia Sari,
Padu padan baju tidak selalu polos dan motif.
Dan harus punya beberapa jenis scarf dan outer.
Agar bisa dipadupadankan dengan baju lainnya.
Nah, kalau mix and match nggak perlu juga polos dan motif.
Polos dan polos juga nggak apa-apa.
Tapi jenis itemnya, misalnya apakah kemben, berupa kemben.
Terus dipakai di luar dari kemeja yang polos kan itu bisa juga.
Misalnya kemen hitam ya kan.
Dalamnya tuh kemeja putih polos.
Nah, itu kan udah beda sendiri gitu. Terus
Tinggal tambahin kalung.
Nah, beda lagi kan jadinya kayak gitu.
Saya sudah siap silaturahmi walaupun bukan dengan baju yang baru.
Jadi sekarang tidak perlu khawatir meskipun tidak beli yang baru.
Kita bisa pakai baju lama asalkan bisa memadupadankannya.
Tim Liputan CNN Indonesia.